Illallah. Asyhadu anna Muhammadar.

Falah. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu.
Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Sawu sufufakum.
Rapatkan dan luruskan safnya. Pak Ustadz.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ar-Rahmanir.
Mustaqim. Siratal ladzina.
Maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ya.
Hanya hari Minggu aja. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sebagai ketua RW terpilih.
Saya tidak paham dengan keinginan warga Ciraos.
Saya sudah tidak mau jadi ketua RW.
Tapi umat meminta.
Ya, tidak apa-apa.
Karena ini amanah umat.
Dan akan saya laksanakan dengan baik.
Dan dalam kesempatan ini juga saya umumkan.
Bahwa mulai minggu depan.
Di setiap minggunya.
Akan diadakan pengajian rutin.
Diharapkan seluruh warga Ciraos hadir.
Sibuk mengajar anak-anak.
Maka dari itu saya butuh satu dua orang guru lagi.
Yang bisa mengaji.
Siapa yang bisa mengaji dengan lancar?
Dan benar tartilnya.
Masih mending diajarin ngaji sama Idoy lah.
Daripada Kemet yang ngajarin.
Dikit-dikit paha kita.
Bisa ngaji enggak, merah iya.
Kalau Idoi mengajarnya dengan metode abahnya lebih parah, Ceng.
Dia menggunakan rotan yang sepanjang segini.
Kalau kita salah.
Semua gara-gara Kusoy ini.
Melakukan gerakan-gerakan yang tidak jelas.
Saya sih santai.
Saya tinggal pura-pura ketiduran aja, jadi nggak perlu datang ke musola.
Kalian kan ketua RT.
Mau kasih contoh yang gak bagus?
ya pak rt
RT? Gimana Pak RT?
RT.
modal belum ada
jadar semua sama aja
Mau jadi agen besar.

ayo bukannya dok perfect for me
ya juga deh ah
Lagi. Modal.